Isu kebangkitan Partai Komunis Indonesia menjadi bahan perdebatan dan juga perbincangan terutama di sosial media belakangan ini.
Apakah benar mayoritas masyarakat kita memang tengah dihantui oleh momok bangkitnya komunisme?
Untuk menjawabnya saat ini saya sudah bersama dengan Direktur Program Saiful Mujani Research and Consulting,
Sirojudin Abbas yang beberapa waktu yang lalu baru saja merilis survei tentang isu kebangkitan PKI.
Mas Abbas, selamat malam.
Kita akan bahas ini mengenai, tapi sebelumnya kenapa, sedikit Mas, kenapa kemudian SMRC membuat rilis ini ataupun survei ini?
Ada dua kepentingan saya kira. Yang pertama, kita semua secara keseluruhan bangsa Indonesia tahu bahwa Partai Komunis itu dilarang.
TAP MPR nomor 25 tahun 66 masih berlaku.
Dan di dalam konteks internasional juga Partai Komunis sudah semakin tidak dihiraukan orang.
Bahkan saya kira hanya tinggal Korea Utara saja.
Yang masih hidup dan Kuba.
Lalu dalam konteks Indonesia, setelah reformasi memang ada upaya dari misalnya beberapa orang aktivis yang mendirikan misalnya partai politik yang sedikit membawa semangat sosialisme.
Misalnya, tapi ternyata tidak mendapatkan dukungan publik, sangat kecil.
Dan TAP MPR itu masih berlaku.
Kemudian makin ke sini makin jauh sebetulnya.
Ide komunisme sebagai partai, sebagai ideologi dari harapan publik Indonesia.
Meski demikian kita mencatat beberapa waktu terakhir ini banyak sekali isu yang beredar di masyarakat bahwa PKI sedang mulai bangkit.
Bahkan ada yang mengaitkan bahwa Presiden Jokowi dengan Partai Komunis Indonesia.
Itu sebabnya bagi kita ini penting untuk dicek sejauh mana isu seperti itu.
Dirasakan oleh masyarakat Indonesia secara keseluruhan.
Jika dirasakan atau jika tidak dirasakan, kenapa tidak dirasakan?
Dan yang terakhir, apa efek politiknya secara keseluruhan.
Ini hasilnya sudah bisa dilihat juga karena sudah ada rilisnya begitu.
Karena memang mayoritas menurut SMRC tidak percaya dengan adanya isu bangkitan PKI.
Tapi kita akan coba ulas dulu, Mas Abbas, ini satu persatu ya dari hasil survei Anda.
Ini yang pertama adalah aman dari ancaman kekuatan tertentu.
Ini hasilnya cukup aman. Ini kekuatan apa ini, Mas?
Itu artinya menjelaskan bahwa masyarakat Indonesia saat ini sedang merasa nyaman, tentram.
Tidak merasakan ada ancaman yang serius.
dan itu artinya sekitar delapan puluh sembilan persen merasa fine
9% merasa fine. Hanya sekitar
5,4% ya yang merasa kurang aman. Kita lihat lagi ini sekarang sedang terjadi kebangkitan PKI.
Ini angkanya cukup tinggi sekali, 86,8 tidak setuju.
Ini bagaimana Mas Abbas penjelasannya?
Artinya gini, isu-isu itu ternyata tidak punya.
Akar di masyarakat. Itu hanya Tidak percaya bahwa ada isu kebangkitan PKI. Tidak percaya masyarakat.
Hanya 12,6% saja, itu sangat kecil dari skala penduduk Indonesia saat ini.
Yang merasakan ada isu kebangkitan PKI.
Oke, nah ini demografi nanti kita akan bahas lebih lanjut.
Tapi angkanya 86,8% ya.
Tidak setuju dengan isu kebangkitan PKI.
Oke, kita lihat lagi kemudian hasil survei yang lain.
Hasil rilisnya bila setuju, apakah kebangkitan PKI sudah menjadi ancaman? Ini dari
Persen tadi, itu 39,9 persennya dikatakan sudah menjadi ancaman.
Itu artinya nilainya sebetulnya sama dengan 5,1% dari total penduduk Indonesia.
Tapi jumlahnya itu menurut SMRC cukup banyak nggak sih Mas sebenarnya?
Dibanding dengan total populasi kita.
Jauh, kecil sekali.
Oke, kita lihat lagi hasil yang lainnya.
Kebangkitan PKI tidak mengancam bila keadaan sosial semakin membaik.
Ini sebetulnya berangkat dari perspektif umum.
Yang berkembang bahwa kebangkitan PKI itu terkait dengan adanya ketidakadilan.
Adanya kesenjangan ekonomi dan ketimpangan kesejahteraan.
Maka jika terjadi perbaikan kesejahteraan, maka asumsinya harusnya tidak ada dong.
Tapi ternyata menurut warga, perbaikan kesejahteraan tidak kaitannya dengan isu PKI.
Mereka tidak setuju bahwa perbaikan kesejahteraan itu akan menghilangkan isu.
Ini menarik juga ya, artinya bukan masalah kesejahteraan juga.
Bukan masalah kesejahteraan ternyata.
Kita lihat lagi kemudian hasil rilis SMRC yang lain.
19,9. Silakan Mas.
Persis itu yang berkembang saat ini.
Mengait-ngaitkan ada hoax, ada berbagai tuduhan yang mengaitkan Jokowi adalah PKI.
Atau orang PKI dirinya sendiri.
Pada isu tersebut warga tidak setuju.
Nah, saya kira kelompok itu memang sudah punya keyakinan seperti itu pada dasarnya.
Meskipun banyak fakta yang menunjukkan bahwa presiden tidak ada urusannya dengan itu.
Tapi ada juga yang percaya.
Jadi hasil ini juga berbanding lurus dengan hasil sebelumnya yang tadi mengatakan bahwa isu PKI bangkit tidak percaya.
Tidak percaya dengan sebagian.
Atau punya kedekatan dengan PKI.
Kita lihat ini secara partainya ini Mas ya.
Ini juga beredar juga di media sosial bahwa garis besar yang saya tangkap adalah yang percaya ini kebanyakan adalah masa dari Partai Gerindra dan juga dari Partai PKS.
Penjelasan dari SMRC bagaimana, Mas?
Dalam kerangka analisis politik kita penting untuk memahami siapa sesungguhnya yang punya irisan dengan aktor-aktor dan institusi politik yang ada.
saya potong sebentar mas
Ini setuju dengan kebangkitan PKI.
Kalau dari PKS setuju ada 37 angkanya.
Tapi yang tidak setuju banyak juga.
Ya, yang tidak setuju banyak juga.
Yang seperti digarisbawahi adalah bahwa semua partai, pada semua partai politik yang ada, memang ada sebagian dari mereka yang mengatakan setuju dengan isu kebangkitan PKI.
Tapi proporsi irisannya lebih besar pada PKS dan Gerindra.
Yang lainnya cenderung lebih.
Yang lainnya cenderung lebih kecil.
Kita ke yang selanjutnya ini, jika setuju apakah sudah menjadi ancaman?
Kedua partai ini ya.
Maka kita lihat juga proporsinya tetap 58.
Dalam hal ini yang lebih menonjol kelihatannya PKS.
Oke, artinya memang ini kaitannya dengan politik sangat tinggi sekali ya yang ditemukan oleh SMRC.
Ini sekali.
Bukan kesejahteraan tadi kita kembali lagi.
Betul, ini jadi lebih kental nuansa.
Ini dilakukan kapan ini mas surveinya?
Itu tanggal 3 sampai tanggal 10 September.
Berarti waktunya masih sangat berdekatan ya setelah dirilis.
Tapi memang kesimpulannya adalah yang paling banyak itu adalah dari masa dari PKS dan juga dari.
Kita lihat lagi, ini adalah isu sedang terjadi kebangkitan PKI menurut pilihan presiden dalam Pilpres.
2014. Silakan.
Kita juga penting memahami.
Kaitan antara dan irisan antara sikap mereka terhadap dukungan isu apa sedang terjadi PKI dengan Pilpres 2014. Ini hasil Pilpres 2014 ya?
Kita cek siapa gitu yang ternyata beririsan lebih besar.
Ternyata irisannya sangat signifikan besar pada pendukung Pak Prabowo Hatta.
Sedang terjadi kebangkitan PKI, sedangkan Jokowi JK 10.
Dan yang merasa sudah menjadi ancaman pun besar, Mas.
Hasil ini dari yang dilihat oleh SMRC kenapa muncul angka ini, Mas Abbas?
Ya itu dia nuansa kental politik, kekentalan.
Nuansa politik di dalam isu kebangkitan PKI itu memang terasosiasi langsung dengan politik oposisi yang dimainkan oleh Gerindra dan PKS.
Yang saya kira ada motif motif politik di belakang itu.
Dan terkait dengan dukungan mereka terhadap presiden.
Calon calon presiden di pemilu 2014.
Yang masih terbawa sampai saat ini.
Dan mungkin juga terkait dengan persiapan menjelang 2019.
Oke, jadi ini terkait setelah Pilpres 2014 dan menuju ke Pilpres 2019.
Menurut SMRC ada kaitannya dengan atau beririsan dengan parpol ataupun Gerindra, PKS dan juga pendukung dari Prabowo Hatta.
Kita lihat kemudian siapa sebenarnya ataupun angka ini secara demografi ini bagaimana?
Coba mungkin ini bisa Mas Abbas jelaskan lebih detail lagi.
Nah, kita perlu menggali lebih lanjut.
Siapa sebetulnya di antara warga Indonesia yang setuju tentang isu kebangkitan PKI ini?
Supaya kita bisa memahami dengan lebih komprehensif.
Dari di antara kita.
Nah, dengan demikian kita bisa melihat.
Kalau kita bandingkan dengan asumsi umum.
Mestinya orang yang merasa sangat sangat dekat dengan isu kebangkitan PKI itu adalah orang orang yang mengalami peristiwa tahun 60-an.
Tapi yang terjadi?
Tapi yang terjadi ternyata berbeda.
Kalau dilihat dari sebaran demografinya seperti ini.
Seperti apa ini, Mas?
Cenderungannya lebih laki-laki.
Lalu basisnya di perkotaan.
Oh, perkotaan justru ya?
Ini basisnya lebih banyak di perkotaan ketimbang di pedesaan.
Lalu usianya cenderung lebih muda.
Ini di kisaran usia di bawah 21 tahun ke bawah.
Lihat proporsinya lebih besar dibanding kelompok usia yang lebih tua gitu.
Masih ada, Mas.
Ini dilihat dari apa namanya?
Kelihatan lalu pendidikannya lebih tinggi.
Ini terlihat betul.
Proporsi yang pendidikan tingginya lebih besar ketimbang yang lebih rendah.
Lalu dari sisi penghasilan juga terlihat penghasilan lebih tinggi.
Apa artinya ini?
Dari penelitian hasil dari SMRC?
Itu artinya bahwa kelompok ini bukan kelompok yang terasosiasi dengan peristiwa 6065 itu.
Yang sudah lebih senior tentu saja.
Ini yang menarik adalah ternyata gejalanya lebih banyak pada kalangan laki-laki.
Berbasis perkotaan, berusia muda, berpendidikan tinggi, dan berpenghasilan relatif tinggi.
Jadi justru bukan mereka yang berpendidikan agak lebih rendah.
Nah, ini isu isu PKI itu selalu terkait dengan isu keadilan sosial, ketimpangan, dan seterusnya.
Tetapi ternyata bukan orang paling miskin.
Paling tidak punya tanah misalnya.
Justru dengan penghasilan yang agak lebih tinggi dari 2 juta.
Nah, kita akan lebih bahas lagi nanti lebih dalam lagi dalam dialog selanjutnya.
Mas Abbas, ini sebenarnya siapa yang percaya isu ini dan apakah betul ini menjadi sebuah komoditas politik atau tidak?
Nah, nanti kita akan bahas usai jeda.
Ini pembahasan terkait dengan isu kebangkitan komunisme di tanah air akan kami lanjutkan sesaat lagi.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Berbeda dengan aksi 299 yang takut akan potensi kembali bangkitnya PKI,
Survei dari Saiful Mujani Research and Consulting justru menunjukkan hal sebaliknya.
Berikut kami elaborasi.
Survei SMRC yang digelar di bulan September 2017 ini menunjukkan bahwa 86,8% masyarakat Indonesia tidak setuju isu bahwa PKI telah bangkit kembali.
Sisanya 12,6% menjawab setuju isu PKI bangkit, sementara 0,6% memilih tidak menjawab.
Begitupun dengan adanya anggapan bahwa Presiden Jokowi terkait dengan PKI.
Hasilnya, sebanyak 75,1% responden tidak setuju dengan isu Jokowi terkait PKI.
Sementara itu 5,1% menjawab setuju dan 19,9% mengaku tidak tahu.
Memang sejak lama sosok Presiden Jokowi banyak diisukan terkait dengan PKI.
Salah seorang yang secara terbuka pernah mengatakan bahwa saat ini Istana Kepresidenan menjadi sarang Partai Komunis Indonesia adalah Alfian Tanjung.
Karena mereka sekarang diisi oleh Teten Masduki, Uim Supriyanto, Budiman Sudjatmiko, Waluyo Jati, Nezar Patria, dan sederet kader-kader PKI.
Yang mereka menjadikan istana tempat rapat rutin mereka tiap hari kerja di atas jam 8 malam ke atas.
Keren ya. Jadi Istana Negara sekarang jadi sarangnya PKI.
Sejak bulan Mei 2016 sampai kapan gue nggak tahu.
Beberapa waktu lalu, gedung YLBHI di Jakarta Pusat juga digeruduk kumpulan massa yang merasa tengah diadakan kegiatan PKI di sana.
Analis politik senior AS Hikam justru merasa bahwa gelombang ketakutan akan bangkitnya.
KPK ini hanyalah sebuah komoditas politik semata.

Sasarannya siapa? Ya, oleh karena itu dia bisa menjadi yang Anda sebut sebagai sesuatu yang serius, tapi juga bisa hanya sekedar semacam lemparan.
Lemparan isu. Saya kira saya tidak perlu mengatakan. Isu dan kekhawatiran mengenai kebangkitan PKI memang harus dilihat secara proporsional sesuai dengan fakta-fakta yang ada.
Masyarakat pun diimbau untuk tidak terlalu mudah percaya informasi bernuansa provokasi dan propaganda.
Yang membawa nama-nama Partai Komunis Indonesia tanpa ada bukti yang jelas.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Hantu komunisme bangkit lagi.
Itulah pertanyaan banyak sekali masyarakat belakangan ini.
Melihat maraknya aksi penolakan dan juga propaganda ketakutan akan bangkitnya Partai Komunis Indonesia.
Hasil rilis lembaga Saiful Mujani Research and Consulting justru menyatakan mayoritas masyarakat Indonesia tidak percaya dengan isu PKI bangkit.
Lalu siapa dan juga apa motif pihak-pihak yang mengembuskan ketakutan ancaman bangkitnya PKI?
Apakah ancaman itu nyata atau hanya fata morgana semata?
Untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan tersebut, saya sudah bersama dengan sejumlah
Narasumber pada malam hari ini sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Mas Sirojudin Abbas kembali bergabung.
Dari SMRC. Tadi kita sudah ngobrol banyak ya Mas ya mengenai hasil rilis dari SMRC.
Dan juga ada Mas Wahyu Muryadi, jurnalis senior. Selamat malam, Mas Wahyu.
Alhamdulillah baik, dan juga sudah bergabung ada Mas Rahmat Himran, Ketua Aliansi Pemuda Anti Komunis.
Selamat malam, Mas Rahmat.
Nah, kita malam hari ini perbincangan kita dasari dari hasil rilis SMRC.
Yang bertepatan dengan Hari Kesaktian Pancasila ini.
Kita juga sepekan ini juga disuguhkan hasil rilis dari SMRC.
Yang mengatakan bahwa sebenarnya masyarakat ini mayoritas tidak percaya kok dengan isu PKI ini bangkit.
Coba kita awali dari Mas Abbas terlebih dahulu.
Angka ini dari mana dan dasarnya ini apa, Mas?
Pertama, ini kan survei nasional.
Ketika kita mendengar banyak isu perbincangan.
Terus apa namanya desas-desus terkait dengan kebangkitan PKI di Indonesia.
Saya kira kita perlu mengecek kedalaman.
Kedalaman isu itu di tengah masyarakat.
Sejauh mana masyarakat percaya dengan isu itu.
Dan mengapa isu itu dan siapa sebetulnya yang di masyarakat.
Meyakini ada isu kebangkitan PKI itu.
Nah, itu sebabnya kita melakukan survei nasional.
Itu salah satu cara untuk memahami perilaku dan pemikiran masyarakat saat ini.
Sekaligus dia memotret opini dan persepsi masyarakat pada saat survei dilakukan.
Dan hasilnya kita menunjukkan bahwa isu itu tidak disetujui oleh mayoritas warga Indonesia.
Artinya kalau kita lihat dari sisi makro publik Indonesia.
Maka kita akan melihat bahwa isu itu hanya berkembang di kalangan minoritas publik Indonesia.
Sementara mayoritas tidak percaya bahwa isu kebangkitan PKI itu nyata.
Itu isu kebangkitan PKI.
Isu kemudian bahwa tudingan Presiden Jokowi adalah orang PKI?
Ya, kita juga cek.
Saya kira karena penting dalam politik nasional.
Kita tahu negara ini masih belum mencabut TAP MPR 25 atau 66 itu.
Baik partai maupun orangnya belum boleh menjalankan prinsip prinsip komunisme di negara ini.
Jika ada yang mengait-ngaitkan presiden dengan komunisme.
Itu sangat berbahaya sekali.
Dan itu bisa membuat legitimasi sebagai presiden salah.
Dan presiden bisa dianggap menyalahi undang-undang dasar jika dipercaya seperti itu.
Oleh karena itu penting kita membaca seperti apa sih publik menilai isu itu.
Dan ternyata kita menemukan mayoritas juga tidak percaya dengan isu kaitan yang mengaitkan presiden dengan komunisme itu.
Dan untuk yang mayoritas, apa yang kemudian mereka begitu yakin bahwa presiden ini bukan orang PKI?
Saya kira banyak masyarakat, mayoritas masyarakat memahami informasi yang benar tentang presiden.
Tentang kondisi real di Indonesia.
Memahami informasi yang sudah dinyatakan juga oleh presiden.
Dan oleh data data yang bisa diakses oleh publik.
Nah, sementara sebagian masyarakat lagi.
Kalau di Amerika.
Alternatif fact ini bentuknya apa?
Saya tidak tahu, mungkin hoax, mungkin apa.
Tapi mungkin mereka punya rujukan yang berbeda dengan yang beredar dan sudah diverifikasi oleh institusi negara.
Sehingga masih aja ada yang percaya bahwa presiden orang PKI atau bagian dari organisasi PKI.
Tapi itu minoritas, dari sisi politik itu efeknya kecil sekali.
Karena kita melihat dalam apa.
Saya kira yang dilihat adalah mayoritas terbesar dari publik ini.
Itu yang penting kita garis bawahi.
Ini efeknya kecil tapi kok kemudian kita sepertinya heboh sekali gitu dengan isu PKI Bangkit ini belakangan ini ya.
Apalagi di tahun 2017 ini.
Saya ingin ke Mas Wahyu.
Yang Anda tangkap juga sama tidak dengan hasil SMRC bawah?
Sebenarnya masyarakat ini nggak percaya kok dengan adanya isu PKI ini.
Ya, saya belum melakukan survei sendiri.
Tapi apa yang dihasilkan oleh SMRC itu menarik.
Dan saya percaya dengan kredibilitas dari lembaga ini.
Tapi bagi saya pertanyaan adalah ini isu atau bukan sih?
Menurut saya ini komunisme apalagi PKI khususnya ini bukan menjadi isu.
Oke, jadi apa kalau ini bukan menjadi isu, Mas?
Ini diisukan.
Ya kan, dibikin sebagai isu yang kemudian menjadi daya tarik untuk kepentingan politik, itu aja.
Ya kan, untuk mengait-ngaitkan segala rupa yang jatuhnya ujung-ujungnya kita tahu pasti ke presiden.
Ya sudah, kalau begitu kita kalau di era yang serba terbuka ini ya dibongkar saja toh.
Kalau memang iya di sisi mananya, bisa dikonfirmasi di mana-mana.
Pun kalau ada yang namanya PKI itu katanya ada 15 jutaan.
Ya kalau iya digebuk aja.
Tap MPRS nomor 2566 masih berlaku.
Dan itu menjadi payung hukum yang serius untuk ditegakkan.
Sudah ada payung hukumnya, kok kita cuma ngomeng, ngemeng aja.
Ngomong kosong aja semua.
Ini diisukan, tapi kemudian masyarakat juga cukup gaduh ini, Mas.
Mas Wahyu menghadapi isu ini?
Masyarakat itu masalahnya kan masyarakat kita.
Kebanyakan kan masyarakat yang ya memang gampang diasup.
Diasup dan dihasut.
Oleh serangkaian serangan-serangan di media sosial.
Maupun informasi informasi yang tidak proper.
Sehingga di sini memang peran pers.
Ya, saya kerja di Tempo.
Menjadi rumah klarifikasi dari semua ini.
Bahwa itu tidak benar begitu. Iya.
Ya, bahwasanya masih ada beberapa atau mungkin banyak orang yang berpikir pada.
Bahwa komunisme itu menjadi kajian yang menarik.
Dijadikan satu apa katakanlah.
Sesuatu yang apa sih menariknya kok.
Kemudian walaupun di negara-negara besar yang menjadi sponsor.
Seperti China dan Tiongkok.
sudah runtuh ya
Utuh ya, kecuali misalnya Korut misalnya.
Ya dia apa namanya menjadi.
Faktanya mereka menjadi kapitalis sponsor sekarang ini.
China nggak ada.
Adanya di Partai Komunis Cina memang ada.
Tapi sistemnya juga sudah mulai kapitalis juga.
Gitu ya kalau Cina. Nah, pun saya pernah ke tempat lahirnya.
Marx di rumahnya di Trier sana di Jerman.
Itu malah jadikan museum dan merchandise-nya dijual.
Mungkin kalau Max tahu.
Oke, saya ingin ke Mas Rahmat ini dari Aliansi Pemuda Anti Komunis.
Dalam beberapa kesempatan Mas Rahmat dan juga teman-teman ini ikut.
Di garda terdepan begitu untuk seolah-olah apa namanya ya.
Kita sebut beraksi lah terkait dengan aksi komunisme ini.
Ada di aksi 299 atau di YLBH.
Terakhir kita juga tangkap.
Tapi ini hasilnya justru agak berbeda ini Mas Rahmat.
Dengan hasil rilis SMRC ya.
Dengan apa yang mungkin dikhawatirkan oleh teman teman dari Mas Rahmat sendiri.
Anda melihatnya bagaimana?
Artinya Anda mewakili yang minoritas dong ini?
Kita dari Aliansi Gerakan Pemuda dan Mahasiswa Anti Komunis.
Dalam hal ini melihat dari segi pengawasan agar supaya kita mengantisipasi saja.
Jadi kita mengantisipasi dengan adanya.
MPRS nomor 25 tahun 1966.
Kita mengawal itu.
Setidaknya kita mengantisipasi karena komunisme, bangkitnya komunisme ini tidak seperti partai politik.
Yang kita bisa lihat wujudnya dan lain-lain.
Mereka bergerak tanpa bayangan.
Anda melihat ini bergerak saat ini di Indonesia?
Ya, saat ini sangat jelas kita melihat.
Tapi kan tidak bisa dilihat.
Kelompok kita melihatnya dengan berbagai macam.
Kegiatan-kegiatan yang mereka lakukan di tengah-tengah ibu kota Jakarta.
Ya, misalnya kemarin mereka sempat melakukan kegiatan simposium 1965 secara terang-terangan.
Kemudian mereka melakukan kegiatan di Komnas HAM, di YLBHI kemarin.
Kemudian mereka melakukan kegiatan festival belok kiri.
Di mana pemahaman pemahaman tentang komunis akan mereka cerahkan di situ.
meskipun sudah dibantah juga ya
Itu pun sudah dibantah.
Tapi kita mendapat bukti bukti ini dan kita mengevaluasi.
Bahwa mengarah ke kebangkitan PKI gitu.
Bukti buktinya apa itu Mas Rahmat kalau bisa dibagikan?
Ya, jadi kalau perkara kemarin yang sempat dipermasalahkan di YLBHI itu kita sudah siapkan.
Tadinya kita mau siapkan laporan, tapi tim kuasa hukum sampai saat ini belum bisa membukanya di depan umum.
Karena ini merupakan suatu hal yang bentuknya rahasia. Akan.
Tetapi sudah ada berbagai macam upaya mereka.
Ada tanda-tanda kebangkitan komunisme yang ada di Indonesia.
Dengan berbagai kegiatan-kegiatan yang pro terhadap komunis.
Yang dilakukan di ibu kota Jakarta.
Isu PKI bangkit artinya yang Mas Rahmat dan juga teman-teman perjuangkan ini tidak dipercaya oleh mayoritas masyarakat kita.
Ya, jadi namanya antisipasi walaupun hasil surveinya nol terhadap kebangkitan PKI.
Justru kita yang mempunyai tugas.
Kaum muda dalam hal ini gerakan pemuda anti komunis, kita harus mengantisipasi ini.
Jangan sampai kita lengah ketika hasil survei.
Oh, masyarakat kok nggak percaya adanya kebangkitan ini.
Akan tetapi kita jangan sampai kejadian 65 kemudian terjadi lagi di 10 atau 20 tahun yang akan datang.
Makanya antisipasi ini dari sekarang.
Sebelum mereka banyak, sebelum mereka bergerilya ke mana mana, kita harus segera tunjukkan bahwasannya kita tetap menjaga.
Tapi jadi agak-agak mencurigai gitu dong.
Banyak banyak berbagai macam gerak gerik mereka.
Kemarin contohnya, ini mereka bangga dengan terbitnya buku Aku Bangga Jadi Anak PKI.
Kemudian kemarin juga mereka sempat menggugat TAP MPRS 25 tahun 66 ini agar supaya ditarik kembali.
Nah, kaum-kaum kelompok-kelompok pro terhadap komunis itu sendiri.
Mereka mencoba untuk menarik kembali TAP MPRS ini agar supaya tidak diikat aturan ini terhadap penyebaran paham-paham komunis yang ada di Indonesia.
Berarti ini merupakan cikal bakal.
Komunis ini akan bangkit lagi di negara kesatuan Republik Indonesia.
Oke, Mas Wahyu, Anda sepakat dengan Mas Rahmat bahwa ada aroma-aroma PKI bangkit ini belakangan mungkin dari kegiatan-kegiatan yang dicurigai bahwa itu adalah kegiatan PKI.
Tapi tahan dulu Mas Wahyu jawabannya, kita akan kembali usai jeda.
Kami akan segera kembali, CNN Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.
Kita kembali di Prime News, masih membahas mengenai siapa sebenarnya yang percaya dengan isu kebangkitan PKI yang bangkit ini.
Kita masih bersama dengan Mas Abbas dari SMRC, Mas Wahyu, wartawan senior, dan juga ada Mas Rahmat dari Ketua Aliansi Pemuda Anti Komunis.
Saya ke Mas Wahyu tadi terhenti.
Tadi dari yang Mas Rama sampaikan, teman-teman dari Aliansi Pemuda Anti Komunisme mengatakan bahwa memang ada aroma-aroma ataupun gerakan-gerakan PKI.
Yang coba dibangkitkan kembali, yang dipercaya oleh teman-teman dari Mas Rahmat sendiri.
Apakah Mas Wahyu juga sepakat ataupun percaya bahwa aroma PKI bangkit ini sebenarnya sudah ada juga?
Karena kan tadi dikatakan ini sebenarnya diisukan kan?
Iya, aroma itu kan bau wangi loh.
Jadi aroma berwangi, ya kadang-kadang saya ini pilek jadi kurang suka juga.
Gelagat kalau gelagat.
Gelagatnya ya, gejala-gejala.
Kalau ya memang.
Menurut saya Saudara Rahmat dari aliansi itu kan, Pemuda Anti Komunis, untuk mewaspadai seperti itu ya saya rasa itu boleh-boleh saja. Pemuda Anti
Itu hak warga negara.
Ya kan, seperti kita juga berdemokrasi.
Tapi kalau menduga-duga itu ada?
Ya kalau menduga menduga ya akan lebih baik kalau itu more than just menduga.
Harus ditingkatkan untuk menjadi.
Ada satu gejala-gejala yang memang kuat.
Ini sudah terbukti karena ini, ini, ini.
Kalau sudah memang terbukti itu merupakan lebih dari sekedar kajian-kajian, diskusi.
Tapi melakukan aksi aksi yang memang mengarah pada pembentukan partai.
Itu ya jelas.
Jadi kalau hanya seminar, diskusi, sah-sah saja?
Ya kalau itu memang saya sih bagian dari bolehlah orang berdiskusi apa pun di republik ini.
Termasuk soal apa namanya menggugat versi tunggal dari kebenaran sejarah PKI.
Yang selama ini kita tahulah dibikin oleh siapa.
Kemudian ada alternatif pemikiran yang lain dari segi kajian akademik, tambahan tambahan informasi.
Kemudian juga dari pengalaman historis dari orang yang menjadi pelaku itu.
Walaupun sebaliknya juga mengatakan yang lain.
Itu boleh didiskusikan.
Bahkan kalau ada gerakan dari siapa pun pihak.
Ya, termasuk dulu Abdurrahman Wahid sebagai presiden.
Ya, pernah berusaha untuk mencabut cap MPRS.
Tidak berhasil.
Tapi tidak dituduh PKI itu, Mas?
Jelas Gus Dur justru dari pihak NU yang malah menjadi korban.
Khususnya pada peristiwa 48 itu banyak kiai kiai yang dibunuhin juga.
Tapi dia sebagai negarawan yang berpikiran besar.
Ya sudah dia ngambil.
Kita mikir ke depan islahnya seperti apa.
Kita cari apa namanya rekonsiliasi dengan cara yang baik untuk negara ke depan.
Nggak mikir-mikir yang lalu-lalu.
Sekarang mau dikorek-korek sih.
Ya versinya masing-masing banyak sekali itu.
Jadi terhadap pun adanya kelompok-kelompok lain selain kelompoknya Mas Rahmat yang punya usul.
Yang penting nanti itu di MPR.
Kalau MPR-nya akan menolak ya pasti percuma, itu sia-sia.
Kecuali kalau itu ngusulnya itu memaksakan kehendak.
Apalagi pakai angkat senjata.
Nah, itu baru harus.
Lebih makro lagi bahwa kita juga melihat bahwa tadi sudah kita diskusikan juga dengan Mas Abbas.
Isu PKI Bangkit ini erat kaitannya dengan.
Kepentingan politik.
Kita akan coba dengarkan apa kemudian tanggapan dari Presiden Joko Widodo dan juga Menko Polhukam.
Kalau memang betul pemerintah yang ditujukan bahwa isunya adalah PKI.
Kita akan lihat pernyataan dari Presiden Joko Widodo berikut ini.
Pertama, jangan sampai sejarah kelam kekejaman PKI itu terulang lagi.
Itu yang pertama.
Yang kedua, pegang teguh Pancasila.
Jangan beri ruang kepada ideologi lain yang bertentangan dengan Pancasila.
Apalagi memberi ruang pada PKI, tidak.
Yang ketiga, posisi pemerintah sangat jelas.
Pegang teguh TAP MPRS nomor 25 tahun.
Komitmen kita, komitmen saya, komitmen pemerintah.
Karena di TAP MPRS 25 tahun 6 jelas bahwa PK itu dilarang.
Yang terakhir, saya mengajak seluruh komponen bangsa dan saya perintahkan kepada
TNI Polri, serta seluruh lembaga lembaga pemerintah untuk bersama-sama bersinergi membangun bangsa.
Membuat rakyat tenang dan tentram, dan bersatu padu menghadapi persaingan kompetisi global.
Ya, berkali-kali Mas Abbas, Mas Wahyu dan juga Mas Rahmat, Presiden ini mengatakan tetap MPRS.
Bahkan gebuk PK dan lain sebagainya.
Tapi isu ini tetap ada begitu, diisukan katakanlah begitu kalau bahasa Mas Wahyu ya.
Untuk seolah olah agak mengarah kepada pemerintah.
Saya ingin ke Mas Abbas, tadi ada temuan bahwa pendukung atau mereka yang percaya dengan isu kebangkitan PKI ini adalah.
Masa dari PKS dan juga Gerindra.
Ini bagaimana nih Mas? Artinya apakah memang betul ini kaitannya dengan politik?
Ya, tentu saja yang kita studi itu adalah studi politik Indonesia.
Perilaku pemilih dan.
Seperti apa publik menilai isu-isu kontemporer, termasuk salah satunya soal isu atau yang diisukan sebagai kebangkitan PKI di Indonesia.
Nah, kalau kita lihat kenapa isu ini berkembang, maka kita melihat sejumlah kemungkinan di situ.
Tetapi yang paling mungkin dalam kontestasi politik nasional ada kepentingan yang langsung terkait dengan posisi posisi partai politik.
Dan persaingan di level nasional, misalnya persaingan di tingkat presiden misalnya gitu.
Oleh karena itu dalam kajian politik kita harus dilihat juga institusi institusi politik dalam kaitan dengan isu ini.
Nah, oleh karena itu kita coba breakdown lebih dalam lagi, kita gali lapisan lebih mendalam soal irisan antara sikap.
Persetujuan pemilih dengan.
Arah dukungan partai politik mereka.
Nah, kita melihat memang ada irisan.
Dengan hampir semua partai politik.
Dan juga terhadap.
Irisan dengan pemilih presiden.
Nah, dari sisi partai politik.
Memang hampir semua partai politik.
Di antara pemilihnya.
Itu ada yang.
Setuju dengan isu kebangkitan itu.
Yang paling besar.
Itu pemilih PKS dan.
Proporsi pemilih Gerindra.
Lalu di antara pendukung Pak Prabowo.
Dan pendukung Pak Jokowi.
Lebih besar pendukung Pak Prabowo.
Dibanding pendukung Pak Jokowi.
Itu satu hal.
Lalu kita juga analisis lebih jauh dong.
Apakah ini ada relevansi dengan
Sebagian masyarakat kita dengan.
Politik tahun 60-an.
Ternyata tidak ada kaitan karena.
Kelompok pemilih yang.
Yang berbeda sama sekali karakternya.
Dengan pemilih tahun itu.
Dari berbagai indikator demografi.
Oleh karena itu.
Yang menjadikan ini isu.
Itu lebih banyak didorong oleh motif politik.
Hanya saja dalam temuan kita.
Tidak begitu laku.
Hanya laku untuk kelompok minoritas.
Ada temuan juga tadi ataupun rilis dari SMRC.
Tadi sudah dijelaskan bahwa.
Lebih banyak porsinya itu.
Untuk masa pendukung PKS dan juga Gerindra.
Apakah Anda juga melihat bahwa pemerintahan Jokowi ini
Membuka ruang-ruang bagi PKI bangkit.
Ya, kalau kita melihat dengan adanya.
Rejim di saat Pak Jokowi memimpin.
Kita melihat peluang-peluang untuk kebangkitan PKI itu.
Sangat lebih gencar ya pada saat.
Pada hal yang mana?
Ya, misalnya padahal kewenangan terhadap.
Para kelompok kelompok ini untuk melakukan.
Berbagai macam hal yang menyangkut tentang komunisme.
Seperti kegiatan kegiatan yang secara terang terangan.
Harusnya pemerintah dalam hal ini.
Tidak memberi ruang sekecil apa pun.
Kepada para antek-antek komunis.
Untuk masuk ke dalam NKRI Indonesia.
Contoh hal adalah bulan Oktober yang akan datang ini.
Kita sudah menilai atau kita sudah mengidentifikasi.
Bahwa mereka akan melakukan kegiatan.
Kegiatan yaitu tentang berkembangnya atau.
Perkembangan komunis internasional.
Itu akan dilakukan pada bulan Oktober.
Mereka akan lakukan di Indonesia juga.
Siapa antek-antek yang tadi Anda maksudkan, Mas Rahmat?
Ya, adalah kelompok-kelompok yang berupaya.
Senantiasa melakukan berbagai macam.
Hal-hal yang menyangkut komunisme ini.
Mereka senantiasa melakukan kegiatan-kegiatan.
Untuk mengkampanyekan komunis di Indonesia.
Jadi kita katakan misalnya ada simposium 65.
Sebagai upaya rekonsiliasi.
Anda juga memandang itu hal yang tidak boleh atau tidak seharusnya terjadi?
Seharusnya itu tidak terjadi karena.
Simposium 65 kemarin terkesan.
Mengupayakan untuk lebih berpihak kepada korban korban.
Para pelaku-pelaku komunis PKI. Sehingganya.
Rekonsiliasi seharusnya dilakukan.
Secara sungguh sungguh oleh pemerintah.
Dan dilakukan secara netral.
Tidak ada Kalau kita berkaca dari hasil dari rilis SMRC.
saya ingin tanyakan ke anda apakah anda dan juga teman teman
Termasuk yang percaya bahwa Jokowi adalah SPKI?
Kalau itu kita tidak menyatakan hal itu.
Artinya tidak percaya atau percaya?
Kita tidak percaya menyatakan bahwa Pak Jokowi merupakan PKI karena belum ada bukti konkret.
Terkait pernyataan itu.
Oke, nanti saya akan ke Mas Wahyu.
Bagaimana sebenarnya kenapa kemudian isu PKI ataupun
Mengapa PKI yang kemudian
Kalau memang dikatakan oleh Mas Abbas ini adalah sebuah apa namanya?
Motif politik ya. Mengapa kemudian PKI yang dijual?
Untuk menyasar pemerintah.
Nanti kita akan bahas Mas Wahyu usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami di Prime News akhir pekan.
Tadi kita terhenti dengan perbincangan mengenai mengapa kemudian isu PKI ini yang dihembuskan.
Kalau memang kita berdasarkan apa hasil rilis dari ataupun pernyataan dari Mas Abbas mengenai ini adalah motif politik.
Sebenarnya isu kebangkitan PKI ini.
Coba kita akan coba bedah lagi, saya ingin ke Mas Wahyu.
Mas Wahyu, kenapa kalau dari perspektif Anda ya?
Kalau berdasarkan hasil atau pernyataan dari Mas Abbas tadi mengatakan ini adalah isu politik.
Katakanlah untuk 2019 begitu.
Mengapa isu PKI sih Mas yang harus digunakan untuk menyerang Presiden Joko Widodo?
Memang nggak ada isu yang lain apa atau gimana?
Ya sebenarnya banyak isu itu kok. Saya kok heran kok nggak kreatif.
Kok milihnya kok dipilih yang isu komunisme PKI segala macam.
Celakanya ternyata Pak Jokowi udah semakin tegas lagi.
Tadi itu ketika konferensi pers ya kan, bahwa sudah ini nggak ada ruang sedikit pun untuk PKI.
Ya, ada payung hukum TAP MPRS 2566 segala macam, ya sudah selesai.
Nah, ini memang orang kan menarik dari peristiwa dulu ketika Pilgub DKI.
Ketika Pak Ahok posisinya di apa namanya?
Riset di mana mana pun itu.
Unggul terus, susah kan gimana ngalahinnya? Tiba-tiba ada ide.
Saya tidak perlu sebutkan, ini bisa disikat kalau pakai isu umat.
Pakai umat isinya Islam.
Nah, celakanya Pak Ahok bikin.
Pernyataan yang blunder itu.
Ya sudah, itu akhirnya mau tidak mau faktanya dia kalah.
Nah, untuk 2019 ini konteksnya lagi-lagi politik kan.
Kita melihat, kita udah tahu banyak omongan sampai sekarang ini Pak Jokowi kan mau maju lagi.
Dan belakangnya beberapa kan sudah banyak mulai dukungan yang ke sana.
Mau Pak Aburizal Bakrie kayak mau Pak Haritanu kayak mau siapa.
Semua mau udah seperti mau menyerahkan diri ke sana.
Ada yang mengijon bahkan ke sana.
Siapa yang kalahkan? Isunya bagaimana ini? Tiba-tiba ketemu.
Kaitan dengan PKI, latar belakang segala macam.
Ya sudah dibongkar saja.
Jangan cuma diurai-urai menjadi diskusi atau iya menjadi, sorry bukan diskusi, menjadi isu-isu yang nggak menarik.
Ya udah jelas kok Pak Hukum. Kalau memang benar ya sudah.
Ada prosedur hukumnya untuk menindak itu.
Kalau memang benar, kalau PKI memang bergerak, kalau memang itu membahayakan.
Sudah, kan kita punya aparat hukum.
Punya polisi yang kuat.
Kecuali dikooptasi oleh siapa pun kan enggak polisi buat.
Gak kuat juga ada tentara.
Ya itu sikat. Kan ada viral-viral dari video-video yang entah benar atau enggak itu katanya bikin latihan ini itu.
Kalau saya itu harus dihajar.
Tapi kan ya cuma sekedar omongan jadi isu.
Ya, ini terus berkelit-kelindan antara kelompok kepentingan yang non kubunya pemilih Jokowi itu.
Dalam ini di depan adalah pasti Gerindra dan PKS misalnya.
Di situ kan kemudian didukung oleh kekuatan tambahan dari masa-masa aksi-aksi tempo hari.
Plus dari keluarga Orde Baru dan Cendana ya sudah.
Bertemulah semua satu kepentingan.
Jadikan ini menjadi benang kusut.
Nah, kita celakanya ikut kusut.
Baik, Mas Rahmat, kita ikut kusut jadinya nih Mas, karena isu PKI ini, Anda juga ikut aksi 299 kemarin.
Kita tidak menyalahkan aksi tersebut, tapi aksi itu kan memang kental dengan nuansa bahwa ini.
Apa namanya ya, berbeda pendapat atau menjadi oposisi di pemerintah.
Dalam konteks politiknya, melihat isu PKI ini adalah sebagai isu politik saja, Anda melihatnya bagaimana?
Jadi kami tidak melihat bahwa ini merupakan sebuah isu politik.
Tadi saya sudah katakan dari awal bahwa kami berada dalam ranah mengantisipasi saja.
Mengantisipasi dengan adanya kebangkitan komunis di Indonesia.
Dalam artian permasalahan hasil survei yang disampaikan oleh Abang kita tadi itu kita tidak membantah.
Karena itu merupakan hasil ilmiah yang dilakukan melalui prosedur ilmiah.
Sehingganya kami sekali lagi dalam hal ini melakukan aksi upaya untuk penolakan PKI.
Bahkan kemarin kami melakukan deklarasi gerakan pemuda anti komunis yang akan kita bentuk seluruh Indonesia.
Untuk mengantisipasi hal-hal ini karena di wilayah-wilayah tertentu baik di Sulawesi maupun di Kalimantan.
Itu sudah beberapa titik kita mendapatkan laporan bahwa mereka sudah mulai bergerak untuk menyebarkan paham paham komunis.
untuk menyebarkan paham paham komunis
dan data data itu sudah mulai kita kumpulkan
sejak kapan mas rahmat ini bergerak bersama dengan teman teman tahun berapa
Kita bergerak sejak tahun 2010, terbentuknya gerakan pemuda anti komunis ini.
Nah, 2010 itu berbagai macam laporan dari daerah sudah masuk tentang bahayanya komunisme di daerah-daerah, terutama daerah-daerah terpencil.
Kemudian mereka mulai menyisir ke sebagian daerah-daerah perkotaan.
Ini yang harus kita waspadai. Permasalahan perpolitikan kita tidak mau masuk di ranah itu.
Tapi pada era SBY tidak terdengar, Mas, ada.
Apa misalnya gerakan dari teman-teman begitu untuk begitu semangatnya mewaspadai PKI?
Kita sempat bergerak berapa kali pada zaman SBY tentang permasalahan PKI ini. Mungkin tidak terekspos seperti sekarang ini ya.
Karena mungkin kaitannya terkait penyerangan di LBH sehingga berbagai macam media mengaitkan itu, meliput kita sehingga besar di media kayak seperti ini tentang.
Padahal Anda hanya mewaspadai begitu ya?
Kita mewaspadai aja.
Waspadai kan itu adalah sah-sah saja bagi kita kan, daripada kita kecolongan, kejadian.
Bahwa kemudian nanti ada dipotret sejalan dengan partai oposisi begitu kepentingan politik?
Ya, itu hal yang tidak mungkin karena kita.
Urusannya lain begitu.
Urusannya lain ya, seperti itu, Bang.
Oke, Mas Abbas, 2019 ini kita menuju 2019 ya.
Isu ini sebenarnya sudah sering juga kita dengar, tapi akhirnya ya tidak termakan lah oleh publik. Ini kita menuju 2019, Mas Abbas. Artinya.
Misalnya diisukan PKI ini masih akan terus berlangsung sampai nanti pilpres?
Saya tidak tahu, kalau lihat temuan riset kita sebetulnya ini tidak efek secara serius.
Isu itu tidak dimakan oleh publik.
Tetapi saya kira yang mungkin bisa membuat isu ini menjadi lebih ini bukan substansi, bisa lebih berkembang di masyarakat.
Bukan substansi, apa namanya, betul-betul ada gerakan kebangkitannya itu sendiri.
Karena itu pasti akan ditangani oleh keamanan, intelijen negara pasti sangat sigap dan siap untuk mengantisipasi itu.
Tidak mungkin BIN, BAIS, kepolisian, TNI, dan seterusnya membiarkan upaya-upaya kebangkitan PKI ini secara leluasa.
Pasti akan ditindak dengan keras.
Tetapi upaya-upaya gerakan seperti demo-demo kemarin di LBH seperti Mas Rahmat, itulah justru yang akan memperluas isunya.
Jadi itu bagian dari reproduksi isu, bukan substansinya.
Nah, karena saya tidak yakin tim jaringannya Mas Rahmat lebih canggih dari tim BIN, BAIS, atau intelijen kepolisian soal kebangkitan ini.
Padahal saya yakin institusi yang paling dipercaya saat ini, tentara, kepolisian, kejaksaan.
Sudah lebih paham dengan cara kerja intelijen yang memungkinkan mereka bisa memonitor pergerakan kebangkitan apa pun, bahaya apa pun yang mengancam negara ini.
Oleh karena itu, sumbangan dari kelompok model Mas Rahmat itu justru bukan mengecilkan resiko kebangkitan PKI.
Malah justru memperbesar reproduksi.
dengan dasar dasar informasi yang menurut saya tidak bergantung kepada kebangkitan pki
Dengan dasar-dasar informasi.
Yang menurut saya belum tentu lebih baik dengan informasi yang dimiliki intelijen.
Oke, baik. Mas Wahyu terakhir mungkin ini. Kita menutup perbincangan pada malam hari ini.
Ini kan tentu dampaknya adalah ke masyarakat sendiri begitu ya, ke bangsa kita.
Jika kemudian isu ini terus digoreng-goreng oleh sejumlah kepentingan lah atau.
ya katakanlah mungkin ada kelompok kelompok seperti mas rahmat yang memang hanya mewaspadai
Tapi ada juga lebih besar lagi konteksnya politik begitu, motifnya politik. Jelas kita lihat dan juga ini sudah mulai terasa.
Bagaimana kemudian kita harus bersikap ini, Mas?
Wahyu, masyarakat kita agar kemudian tidak dipusingkan dengan reproduksi dari isu kebangkitan PKI ini?
Ya, memang saya lihat kalau dari hasil surveinya SMRC itu kan yang paling terasa angkanya besar tuh pengaruhnya pada generasi milenial ya.
Ya, jadi ya wajar aja mereka kan nggak ikut mengalami, nggak mungkin nggak membaca secara tuntas, bacanya ya yang apa namanya hoax atau viralisasi dari semua.
Hoax tadi itu segala macam, sehingga gampang, paling cepat toh bagi mereka itu mengcopy paste dengan segala macam kecanggihan bergadget itu lebih banyak pengaruhnya.
Jadi memang kita harus secara proaktif itu melakukan edukasi. Kalau pers ya tugasnya menjadi, ya sudah di sini tugasnya menjadi rumah klarifikasi dari semua isu-isu yang nggak menarik ini gitu loh. Kita tunjukkan ini benar nggak sih?
Ya kan? Jadi tugas jurnalisme itu makin berat tugasnya sekarang ini.
Baik, Mas Wahyu terakhir, singkat saja. Dari perspektif Anda, apakah isu PKI ini yang akan terus digoreng misalnya bisa berpengaruh terhadap elektabilitas dari Presiden Jokowi untuk 2019?
Ya, rasanya bisa itu kalau lama-lama dibikin.
Kalau terus dibuat goreng ini.
Bukan bisa gitu.
Paling enggak ya mungkin nambah-nambahin dikit dari suara-suara sebelah gitu kan. Tapi ya kita tahu lah sebenarnya alangkah baiknya kalau mau di.
Mau digoreng isu-isu yang lain banyak.
Utang kita makin banyak, utang luar negeri kita juga.
Itu lebih substansial.
Oke baik, terima kasih Mas Abbas dari SMRC.
Mas Wahyu terima kasih.
mas rema terima kasih untuk bergabung bersama kami di praminis pada malam hari
Kita akan lihat nanti apakah temuan SMRC ini betul-betul berpengaruh terhadap pilpres kita di 2019.
Sekarang sudah mulai agak-agak terasa ini aroma politiknya.
Soalnya mendekonstruksi dua partai itu.
Baik, terima kasih Bapak-bapak sekalian.
Dan rangkuman fokus bahasan kami pada malam hari ini akan segera hadir.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.